Saya perlu sampaikan dalam kesempatan ini, saya garis bawahi saja bahwa kondisi penyebaran COVID di Jakarta ini masih amat mengkhawatirkan.
Tingkat penyebarannya masih cukup tinggi. Kalau kita perhatikan lonjakan angka kasus cukup besar.
Karena itu, pada seluruh masyarakat untuk serius di dalam melaksanakan pembatasan jaga jarak atau biasa disebut sekarang physical distancing untuk mencegah penularan.
Jadi ini harus dikerjakan secara amat serius. Kemudian di Pemprov DKI Jakarta juga secara khusus memberikan instruksi kepada para ketua RT, RW.
Dasawisma PKK dan kader PKK untuk melakukan identifikasi atas kelompok masyarakat yang rentan bila tertular COVID-19.
Mereka adalah warga lanjut usia di atas 60 tahun, kemudian penyandang juga penyakit-penyakit bawaan.
Misalnya ada diabetes, ada penyakit jantung, ada penyakit paru, ada penyakit tekanan darah tinggi. Itu di antaranya, ada lagi sebagian.
Jadi mereka bertugas untuk mengidentifikasi di lingkungannya, lalu secara khusus melakukan sosialisasi cara-cara mencegah dari penularan.
Dan ada sebagian.
Dari lansia yang tinggal sendirian tanpa didampingi oleh keluarganya, di situ harus ada pendampingan khusus.
Dan kita sudah sampaikan kepada para ketua RT, RW untuk bisa memberikan dukungan agar mereka bisa tetap bertahan di rumah tanpa harus pergi keluar.
Kenapa ini juga saya sampaikan?
Karena selain data.
Jumlah kasus yang disampaikan resmi oleh Kementerian Kesehatan.
Pemprov DKI Jakarta juga memantau data dari Dinas Pertamanan dan Hutan Kota.
Ini adalah dinas yang mengurusi pemakaman.
Terjadi pemulasaran dan pemakaman dengan menggunakan protap COVID-19.
Protapnya itu antaranya bahwa jenazah dibungkus dengan plastik, menggunakan peti, lalu harus dimakamkan kurang dari 4 jam, lalu petugasnya menggunakan APD.
sejak tanggal enam itu mulai ada kejadian pertama
Itu mulai ada kejadian pertama.
sampai dengan kemarin tanggal dua puluh sembilan itu ada dua ratus delapan puluh tiga kasus
Itu ada 283 kasus.
Artinya ini adalah mungkin mereka-mereka yang belum sempat dites, karena itu tidak bisa disebut sebagai positif.
Atau sudah dites tapi belum ada hasilnya, kemudian.
ini menggambarkan bahwa situasi di
Wafat.
Ini menggambarkan bahwa situasi di
Jakarta terkait dengan COVID amat mengkhawatirkan.
Karena itu saya benar-benar meminta kepada seluruh masyarakat Jakarta, jangan pandang angka ini sebagai angka statistik.

Itu adalah warga kita yang bulan lalu sehat, yang bulan lalu bisa berkegiatan.
Mereka punya anak, mereka punya istri, punya saudara.
Dan ini semua harus kita cegah pertambahannya dengan secara serius.
Tinggallah di rumah.
Disiplin untuk menjaga jarak.
Lindungi diri, lindungi keluarga, lindungi tetangga, lindungi semua.
Pertamanan dan hutan kota yang mengurusi makam ini punya angka yang lebih tinggi lagi.
Mari kita ambil tanggung jawab semuanya.
Itu juga sebabnya kenapa kami merasa perlu untuk
Menyampaikan pesan yang amat kuat pada seluruh masyarakat soal ini.
Saya rasa itu saja yang perlu saya sampaikan.
Tadi.
bagi pembuatan masyarakatnya
Silakan. Untuk pembukaan padat gimana, Pak, nanti pengelolaan masyarakatnya? Karena mereka kan physical distancing-nya agak susah di sana, Pak.
Jadi di situlah sebabnya dari awal kita sampaikan.
Bila kita berbicara tentang menjaga masyarakat.
Deteksi awal itu dibutuhkan.
Para ketua RT, RW yang menemukan kasus bisa langsung lapor kepada lurah.
Dan wali kota sudah menyiapkan.
Tempat-tempat apabila ada masyarakat yang
Memiliki gejala COVID.
Atau masuk di dalam kategori.
Mereka akan dibantu disiapkan tempat di luar pemukimannya.
tadi di bilang bahwa
Tadi dibilang bahwa angka di Jakarta itu sangat mengkhawatirkan. Apa itu tandanya dalam waktu dekat akan dilakukan karantina wilayah, Pak? Dan kemudian jika memang ada
Lagi ngebayang apakah pasokan.
Kita sudah cukup untuk
Iya.
masyarakat di jakarta ini sangat mengawal dengannya
Karantina wilayah itu ada di
Kewenangan pemerintah pusat.
Kami di DKI Jakarta.
Memang mengusulkan itu.
Surat terkait dengan itu.
Dan di dalam.
Kami menyebutkan ada beberapa sektor.
Yang harus tetap bisa berkegiatan.
Pertama adalah energi.
Yang kedua adalah pangan.
Ketiga adalah kesehatan.
Keempat adalah komunikasi.
Dan kelima adalah keuangan.
Itu yang kita pandang.
Perlu mendapat perhatian.
Tentu akan ada sektor-sektor esensial lain.
Jadi ini contoh saja.
5 tapi tidak terbatas 5.
Artinya kebutuhan-kebutuhan pokok.
Dan lain-lain tetap harus.
Bisa berkegiatan seperti semula.
Jadi 5 itu esensial.
Energi, kesehatan, pangan.
Kalau belum ada.
Kalau melangkah kita menyiapkan semua skenario.
Kita siapkan semua skenario.
Mengatur itu semua termasuk.
Termasuk bis APAP yang sudah tidak boleh melayani lagi perjalanan keluar Jakarta ya, Pak? Ya, itu.
ya itu salah satunya
pak kalau sudah mengusulkan
Udah mengusulkan, artinya Pemprov sudah memiliki skema.
Karantina wilayah yang jelas, Pak?
Itu semua keputusannya bukan di kita.
Keputusannya kan bukan di kita.
Tapi kita menyiapkan untuk.
Karena seperti kita ketahui,
Bapak Presiden memberikan arahan mengenai
Pembatasan sosial berskala besar.
undang undang nomor enam tahun dua ribu delapan belas
Tentang karantinaan kesehatan.
2 pekan ini sudah melaksanakan.
Saya di Jakarta selama 2 pekan ini.
Itu kalau di pasal 59 ayat 3.
Peliburan sekolah dan tempat kerja.
Kemudian pembatasan kegiatan keagamaan.
Lalu kegiatan di tempat umum.
Dan fasilitas.

Ini adalah contoh yang sudah selama 2 pekan ini kita lakukan.
Selama 2 pekan ini.
Kita melaksanakan seperti.
Dalam Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018.
Yang biasa disebut sebagai.
Pembatasan sosial berskala besar.
Apa? Supaya itu jangan cuma imbauan, biar kayak ada sanksinya. Pergubnya.
Ya.
Karena itulah kewenangannya terbatas.
Kita makanya berharap ada.
Sehingga kita bisa melakukan.
Saya rasa cukup itu dulu, teman-teman.
Biar nanti Kepala Dinas Perhubungan menjelaskan secara detail. Salah satu poin utamanya adalah Jakarta adalah epicenter.
Dan kita berharap apa yang sekarang terjadi di Jakarta tidak menyebar ke seluruh Indonesia.
Karena itulah langkah-langkah pembatasan dilakukan.
Nanti biar detailnya Pak Kepala Dinas Perhubungan aja menjelaskan.
Begitu ya teman-teman, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh